Satu hari menjelang Idul Fitri.
Lalu lintas di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Terpantau lancar, tidak ada skenario arus mudik di sana.
Kasigar Subbit Gakkum.
Dirlantas Polda Metro Jaya Triwaluyo mengatakan
Hingga Sabtu siang, kondisi lalu lintas di ruas tol Jakarta Cikampek.
Tepatnya di gerbang tol Cikarang Barat, ramai lancar.
Meski demikian, ada 484 kendaraan pribadi dan umum.
Yang diputar balikan karena hendak mudik.
Petugas masih memantau pergerakan kendaraan yang hendak keluar dari Jakarta.
Kendaraan yang melintas tidak dihentikan.
Namun langsung diarahkan ke gerbang tol Cikarang Barat 3.
Untuk kembali ke arah Jakarta.
Meski tak ada skenario khusus.
Petugas memastikan akan menambah jumlah petugas.
Jika terjadi kepadatan kendaraan pada malam nanti.
Sampai saat ini dari jam 6 sampai jam 10.
Kendaraan yang kita keluarkan dari tol keluar Cikarang Barat itu ada 4.
Hari ini dibandingkan dengan kemarin memang beda.
Jadi hari ini memang situasi arus lalu lintas lancar.
Jadi tidak ada skenario atau diatur bagaimana supaya lancar.